Sementara itu calon wakil presiden nomor urut 01 Ma'ruf Amin kembali melakukan safari politiknya.
Kali ini Ma'ruf bersilaturahmi ke Pondok Pesantren Moderat At-Thohiriyah di Serang, Banten, Sabtu siang.
Dalam safari politik ini, Ma'ruf Amin bertemu dengan para kiai, santri, dan juga masyarakat Banten.
Ma'ruf juga turut dalam peresmian sekolah berbasis Islam di sana.
Dalam kunjungannya, Ma'ruf berharap bahwa dukungan masyarakat Banten kepadanya akan semakin besar.
Saya kira Banten sudah, saya bilang sudah menang walaupun tipis. Nah, sekarang lagi memperbesar.
Karena itu kita bertemu dengan tokoh-tokoh, dengan simpul-simpul yang punya umat di belakang, punya massa.
Kita harapkan nanti pertambahannya agak besar lagi.